Sementara itu, pemerintah Indonesia menargetkan pada 2024 mendatang 30 juta pelaku UMKM akan berada dalam ekosistem ekonomi digital.
Pasca ratas mengenai digitalisasi ekonomi bersama Presiden, Menko Perekonomian, Menteri Perdagangan, dan juga OJK di Istana Kepresidenan pada Kamis sore.
Menteri Koperasi dan UMKM Teten Mas Duki mengatakan,
Dari arahan yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo, Indonesia harus segera mempercepat proses digitalisasi bagi para pelaku UMKM.
Teten menambahkan untuk mencapai target tersebut pemerintah menjanjikan akan melakukan pendampingan dan pembiayaan.
Sampai para pelaku UMKM mampu mengelola sendiri usahanya melalui platform digital.
Digitalisasi dan digital ekonomi kita itu sangat besar.
Nilainya dan Pak Presiden tadi memang minta ada percepatan digitalisasi UMKM.
Yang saat ini kalau berdasarkan data.
Dari Asosiasi E-Commerce Indonesia, IDEA, per Mei 2021 itu sudah mencapai 13,7 juta pelaku UMKM yang sudah onboarding di ekosistem digital atau sekitar 21%.